Halo, selamat malam. Gelombang demonstrasi mahasiswa.
Masif dilakukan di seluruh Indonesia.
RKUHP dan Undang-Undang KPK yang baru.
Menggerakkan mereka sebagai cikal bakal perjuangan nasional.
Yang akan muncul dalam lembaran sejarah bangsa.
Peran mahasiswa secara sosial dalam revolusi.
Dan perubahan bangsa tak bisa dipandang sebelah mata.
Semua hanyalah demi tegaknya demokrasi.
Agar tidak diperkosa oleh para elit politik kita.
Disiarkan langsung dari Studio 2 CNN Indonesia di Jakarta.
Bersama saya Budi Adiputro, inilah Kupas Tuntas Titik Nadir.
Tidak punya fakta. Pokok masalah.
Bukan masalah.
Saya tidak sendiri.
Saya sudah ditemani.
Dari Aliansi Mahasiswa Jawa Tengah, dari Unsut Purwokerto dan juga UNES Semarang.
Terima kasih sudah datang. Kemudian dari UIN Syarif Hidayatullah Jakarta.
Terima kasih teman-teman UIN sudah datang. Kita akan bicara mengenai hal yang kontroversi.
Jadi kontroversi tentu saja pada minggu ini selain Undang-Undang KPK yang baru, ada rancangan KUHP.
Makanya kita akan bicara tentang KUHP sekarang.
Hikayat KUHP, kita yang mirip produk handal karena awetnya di luar akal.
Ini barang kolonial tapi masih eksis di masa milenial.
Hukum ini menyesap dalam segenap hati rakyat.
Jadi kalau ada perubahan bisa dianggap irasional.
KUHP zaman Belanda mau diubah supaya dianggap produk nasional.
Banyak aspek yang disoal, mulai dari ternak tetangga, apalagi itu ya.
Mahligai asmara yang bakal menjadi pasal.
Rupanya polemik RKUHP tidak hanya dikritisi secara nasional, tapi juga internasional, bahkan interkontinental.
Presiden juga menyampaikan dan saya juga sudah mendapatkan pemberitaan dari negara-negara besar, Australia, China, Amerika, dan Eropa.
Bahkan beberapa di antara headline atas pasal itu.
Dan mereka akan memberi warning, travel warning kepada warganya untuk datang ke Indonesia.
Takut dikriminalisasi atau takut dipidana manakala hanya membawa pasal.
Karena di luar negeri itu banyak juga pasangan yang tanpa adanya ikatan perkawinan.
Memang urusan enak-enak.
Kadang ujungnya jadi.
Nggak enak. Enak-enak itu memang harus melibatkan semua pihak.
Kalau yang enak cuma satu, itu namanya perbuatan durjana, hina, dan bisa masuk penjara.
Apalagi kalau cuma mau enaknya tapi nggak mau anaknya.
Inilah urusan yang juga mau diubah dalam RKUHP kita.
Lah, memang seperti apa rancangan undang-undangnya sih?
Ada juga pidana yang misalnya dia korban pemerkosaan, tapi dia pengen menggugurkan kandungannya.
Itu dia bisa kena juga sebagai korban, kena pidana lagi.
Tuh, bahayanya itu.
Sekali lagi, tapi ini baru rancangannya saja.
Bahkan sudah ditunda ya oleh baik oleh eksekutif ataupun legislatif.
Tapi menarik sekali kalau kita membahas pasal-pasal kontroversial yang katanya buatan asli anak negeri.
Namanya juga produk dalam negeri.
Pasti dong harus memasukkan komponen yang dekat dengan kehidupan rakyat sehari-hari.
Ya, sehari-hari itu pasti penting kan untuk undang-undang terkini supaya kita bisa meresapi.
Termasuk masalah bebek tetangga.
Yang harus ikut diurusi.
Terus ada di mana misalnya hewan ternak yang kita pelihara.
Terus dia jalan-jalan ke kebun tetangga, kebun tetangga rusak.
Kita dipidana juga.
Nah, bener kan?
Memang pemiliknya harus bertanggung jawab.
Masa bebek yang dipidana?
Kebayang nggak bebek kita dipidana kalau masuk ke kandang orang lain?
Kalau bebek yang kena pidana urusannya tambah runyam.
Niscaya itu bebek bakal kena pasal berlapis.
Berlapis, bayang nggak bebek kena pasal berlapis.
Kalau di bumbu berlapis sih lebih enak ya nggak?
Ini pasalnya berlapis.
Kasian si bebek itu ya.
Soalnya si Bebek juga akan dipidana pasal perzinahan.
Karena sering berhubungan tanpa ikatan pernikahan ya.
Masih mau lihat lagi pasal kontroversialnya RKUHP yang kalian semua tolak dalam beberapa hari terakhir?
Ada juga yang dia menunjukkan alat kontrasepsi.
Padahal dia misalnya petugas dan lain-lain.
Dia bisa kena pidana juga.
Tuh, semua dipidana.
Ya mungkin ya.
Ini yang perlu kita cermati.
Alat kontrasepsi adalah topik yang sensitif.
Dalam mengkampanyekan kehidupan sejahtera ala keluarga bencana.
Perlu berencana, maksudnya bukan bencana ya.
Perlu kemampuan tenaga penyuluh yang adaptif, efektif, imajinatif.
Serta tidak diskriminatif dan juga agresif.
Tentu kampanye alat kontrasepsi janganlah terlalu ekspresif.
Kalau dicontohkan dengan praktek nyata.
Nggak perlu nunggu RKUHP yang baru untuk masuk penjara.
Tidak cuma penjara.
Terlebih dulu penyuluh yang seperti ini akan diarak oleh warga.
Yang tak kalah menarik adalah pasal penghinaan presiden dan wakil presiden.
Di mana penundaan pembahasan pasal ini justru didukung oleh siapa?
Apa sebab musababnya Presiden Jokowi mendukung dicabutnya pasal
Yang mungkin saja akan menghina dirinya dan wakil presiden.
Kita akan lihat.
Lalu penghinaan presiden.
Presiden secara pemerintahan dia nggak ada masalah.
Presiden tidak keberatan.
Soal pasal penghinaan itu dihilangkan atau apa.
Karena menurut beliau ya sudah lama juga di uak-uak katanya.
Kata Ketua DPR, Presiden udah biasa diuwek-uwek.
Kalau bahasa apa namanya Purwokertonya diuwek-uwek itu apa?
Tahu. Di bejek-bejek kali ya. Nah, itu.
Dibejek-bejek namanya juga diuak-uak ya.
Kamu juga sering diuak-uak sama pacar?
Enggak kan pasti jangan, jangan.
Itu bisa kena RKUHP nanti kamu.
Mungkin itulah resiko menjadi.
Orang terkenal siap menerima aneka kritikan.
Mulai dari yang dangkal hingga yang faktual.
Saya salah lihat kamera.
Maka itu sangat disarankan ketika sudah terkenal.
Contohnya orang yang bilang naik pesawat dari Indonesia ke Amerika Serikat.
Kelas bisnis sama kelas ekonomi beda.
Kamu tahu siapa kan?
Nggak tahu ya.
Kamu kurang lama di Instagram berarti ya.
Maklum, teknologi itu sudah canggih.
Bisa berubah menjadi alat yang efektif untuk membangun isu abal-abal.
Kalau sudah terlalu bebas begini.
Harga diri pemimpin negara mudah saja terjungkal.
Maka itu RKUHP sempat menyoroti penghina presiden dan wakil presiden yang bisa terjerat pasal.
Maksudnya menghina yang seperti apa kira-kira ya?
Tahu nggak menghina seperti apa?
Nggak tahu kan?
Saya juga nggak tahu.
Kita tanya Pak Yasona Lawli yang paling tahu soal ini.
Kalau kalian mengatakan kepada saya,
Ya sona lo tak becus mengurus.
Undang-undang tak becus mengurus.
Lapas tak becus mengeris.
Itu sah-sah saja.
Karena saya pejabat publik.
Saya anak haram jadah.
Kejar kau sampai ke liang lahat.
Dengar ya tadi.
Kalau kamu bilang saya titik titik titik.
Saya akan kejar kamu ke liang lahat.
Ngeri kali Pak Yasona ya.
Sangat mengerikan memang.
Atau jangan mentang-mentang.
Rakyat yang berdaulat.

Kita jadi lupa rasa hormat.
Kita perlu menghargai wakil rakyat kita di parlemen sana.
Sangat on fire dengan kerjanya.
Ini wakil rakyat kita yang kamu demo berhari-hari kemarin itu.
Mulai munculnya itu di akhir-akhir masa jabatannya ya.
Produktif di akhir akhir masa jabatan.
Mungkin insentifnya banyak ya.
Bahkan katanya RKUHP adalah pembahasan lama.
Karena kita harus mengganti hukum buatan Belanda.
Dengan cara atau cita rasa asli Indonesia.
sekarang begitu kita mau menerima
Sekarang begitu kita mau menyelesaikan undang-undang pidana.
Kok gimana sih, ini udah kerjaan lama kok.
Mau nggak diselesaikan lagi?
Mau ditunggu sampai kapan?
Kepercayaan diri kita sebagai bangsa.
Untuk bikin undang-undang sendiri nggak ada.
Jadi kalau sekarang pemerintah dan DPR.
Ingin bekerja keras.
Memberikan hadiah terbaik kepada bangsa ini.
Tahun kemerdekaan negara kita.
Memang harus didukung. No.
Memang anggota dewan yang terhormat ini.
Tahun belakangan ke mana aja?
Mana sih mereka tuh?
Semarang ada nggak?
Berhasil terlihat produktif ya.
Di akhir-akhir ya.
Mereka ngebut mengejar masa-masa kelam.
Yang nyaris lupa kerja nyata legislatif.
Hari-hari yang dulu minim inisiatif.
Dan diisi dengan keriuhan yang kontradiktif.
Tiba-tiba DPR dan pemerintah yang biasanya ribut nih.
Bikin revisi undang-undang.
ya kan yang masih terlalu lama
Yang mahasiswa semua kaget.
Kita juga kaget.
Pers dan media massa.
Protes mahasiswa langsung mengemuka.
Dan saya mau tanya.
Teman-teman yang banyak yang ikut demo nggak kemarin?
Ikut semua ya.
Satunya itu saya yang nggak ikut demo kemarin ya.
Tapi kita meliput di lapangan.
Coba kita dengar saran dari senior DPR.
Ke kita kita yang masih muda.
Tapi kan tetap harus pakai mekanisme.
Nggak bisa nunda pembahasan undang-undang.
Eh, tunda ya.
Nggak bisa begitu dong.
Bukan warung kopi kan.
Kamu yang kemarin demo nggak bisa.
Katanya main gitu-gitu aja.
Bukan warung kopi.
Katanya ini negara, bos.
Itu kalau kata Bang Fahri ya.
Sekarang saya mau tes ke mahasiswa yang ikut demo kemarin nih.
Paling nggak yang dekat sebelah sebelah saya aja ya.
Apa yang kalian tuntut dalam demonstrasi kemarin?
Tolak pasal penghinaan presiden.
Tolak pasal penghinaan presiden.
Tolak pelemahan KPK.
Tolak pelemahan KPK dengan tangan terkepal.

Aksi protes tidak hanya muncul dari kalangan mahasiswa saja.
Anak sekolah juga bisa ikut bersuara.
Apa sih tindakan DPR yang bikin mereka resah dan gelisah?
Tolong dihapus RUU kontroversial itu.
Yang tentang apa itu tuh?
Lihat di Google kan?
Lulus nih.
Ulangan juga bolos tadi, Pak.
Kamu kelas berapa?
Saya kelas segitu, Pak.
10 itu kelas berapa?
Kelas 1 SMA.
Masya Allah, Pak.
Ya kan zaman kamu sama zaman saya beda.
Kalau lupa kita biasanya suka nyontek.
Tapi yang penting positif.
yang penting semangatnya ya enggak
Semangatnya ingin berjuang untuk melakukan perubahan buat rakyat.
Yang penting semangat dulu.
Tahu nomor dua lah.
Ya, di balik itu semua pelajar memang tugasnya belajar.
Lagi soal undang-undang.
Soal sosial dan politik.
Jadi kalau ditanya bisa sekaligus memberikan sikap dan pernyataan. Jelas banget kehadiran.
Mereka ikut demo ini supaya nggak perlu ikut ulangan.
Kayak kita dulu kalau ada rusuh-rusuh atau apa rame-rame di luar kita pasti ikut keluar.
Karena mendingan kita tunggu di UKS atau ruang BP kan daripada ikut belajar.
Nah, yang namanya pelajaran hitung-hitungan memang bisa mengubah siswa mendadak tremor.
Matanya kedutan, bahkan hilang ingatan.
Karena itulah ketika ada ajakan unjuk rasa, mereka bisa merasa layaknya aktivis pergerakan.
Kayak teman-teman yang ada di sebelah saya ini.
Lah, ini masalahnya kalau mahasiswa demo bawa gagasan, sementara yang mereka ini beberapa.
Oknum-oknum siswa lah ya, malah bawa petasan.
Memangnya ini pesta tahun baruan?
Duduk, jangan jongkok.
Gue minta yang punya petasan dikeluarin.
Yang punya kembang api keluar.
Oke, tepuk tangan semua. Itu adalah serba-serbi mengenai aksi demonstrasi beberapa hari terakhir.
Tentu saja itu yang jenaka, tapi kita bicara ini tentu dengan aspirasi yang sangat.
Serius karena kita perjuangannya perjuangan untuk bangsa dan negara.
Minggu ini gelombang gerakan mahasiswa yang menolak rancangan undang-undang yang dianggap
Anti kebebasan, demokrasi dan pemberantasan korupsi disuarakan secara lantang di seluruh
Harusnya ada suara musik di sini ya.
Sebuah perjuangan mahasiswa yang dilakukan dengan penuh pengorbanan, tanda api pergerakan.
Dilakukan sepenuh jiwa dan raga untuk Indonesia.
Perjuangan hingga menyebabkan mahasiswa meninggal dunia.
Benarkah demokrasi kita tengah di titik nadir?
Nantikan pembahasan dan ulasannya usai jeda.
Tetap di Kupas Tuntas.